Sampun tungkap dumugi wonten ing palenggan Pinajang. Piswanipun Mas Kaesang. Pangarep sekalian Mbak Erina Sofia Gudono katur dumateng Bapak Joko Widodo sekalian Ibu Iriana ingkang sampun samekta jumeneng wonten ing sangajenging palenggan Pinajang nampi piswanipun penganten.